Tokoh berlatar belakang berbeda mengajukan gugatan uji materi atas syarat ambang batas pencalonan presiden dalam Undang-Undang Pemilu kepada Mahkamah Konstitusi.
Tokoh berlatar belakang berbeda, yakni mantan menteri, peneliti pemilu, aktivis anti korupsi hingga sutradara film bertindak sebagai pemohon memasukkan gugatan uji materi pasal 222 Undang-Undang Pemilu ke Mahkamah Konstitusi Rabu pekan lalu.
Para pemohon membantah didukung partai politik tertentu demi kepentingan tokoh yang akan maju sebagai calon presiden.
Meski sebelumnya MK telah menolak gugatan uji materi, para pemohon optimistis MK dapat mempertimbangkan dalil baru yang diajukan dalam gugatan materi.
Salah satu dari 6 poin yang dia jadikan dalil terkait dugaan penyimpangan syarat dan tata cara pencalonan presiden pada pasal 222 Undang-Undang Pemilu.
Sementara Partai Gerindra mendukung langkah gugatan uji materi tersebut. Sejak awal Gerindra menolak syarat ambang batas pencalonan presiden.
Karena mempersempit pilihan rakyat.
atas capres dua ribu sembilan belas
Konstitusi kita itu sudah mengatur bahwa pencalonan itu harus terbuka luas.
Bahwa pemilih kita itu punya banyak pilihan dijamin gitu ya.
Itu sudah diatur.
Nah, jadi kami berharap betul para hakim MK kita, ya ini ada ruangnya dan segera.
Jadi kita janganlah terus melanjutkan pengaturan yang keliru.
Tidak sesuai dengan konstitusi kita selama ini.
Ini ruang untuk mengkoreksinya karena di depan segera ada pemilihan umum kita.
Pemilihan presiden, pemilihan anggota legislatif, dan seterusnya.
Jadi kami sangat berharap dan ini diharapkan diputuskan sebelum masa pendaftaran dimulai.
Dan saya kira itu cukup waktu karena ini isu yang penting diprioritaskan.
Ini permohonan kami.
Partai Gerindra sebenarnya di parlemen sudah berjuang.
Sehingga akan banyak tokoh bangsa yang bisa maju menjadi calon presiden.
Tapi ternyata pemerintah maupun partai koalisi pemerintah kan menolak.
Lalu gugatan ini kan sudah dilakukan setelah undang-undang disahkan.
Itu pun ditolak.
Tapi tentu kami menghormati apa pun agenda-agenda teman-teman yang ingin menggugat, kita hormati.
Dan dari kami, kami siap.
Prabowo Subianto. Artinya mendukung ya langkah yang diajukan oleh.
Kita mendukung saja.
Yang penting bagi kami adalah semua yang dilakukan itu sesuai dengan konstitusi.
Sementara itu, politikus PKB Nihayatul Wafir memprediksi akan ada kegaduhan jika gugatan ini dikabulkan.
Mengingat dalam waktu dekat KPU akan menggelar pilkada serentak dan pemilu.
2019? Akan ada kegaduhan.
Akan ada kegaduhan di Indonesia ini.
Karena pada dasarnya sekarang seluruh partai politik posisinya adalah sudah siap untuk mengikuti aturan undang-undang.
Kalau itu akan ini dikabulkan, tentunya akan ada kegaduhan.